Mah, aku beliin mama tas.
Mama pasti suka, ini bagus banget loh.
Elsa. Pakai repot-repot kamu, nak.
Makasih ya, sayang.
Kamu udah makan belum? Mau makan gak?
Makanya Ma, tadi kan aku bilang aku tuh ke sini kangen masakan mama.
Makanya sekarang aku lapar.
Oh, memangnya kamu lagi datang bulan?
Ya udah kalau gitu kamu cek aja dulu ke dokter ya.
Coba kamu cek dulu deh ke dokter.
Pastiin aja, ya apa enggak?
Enggak, mah. Gak usah, gak perlu.
Masuk angin ini.
Apaan sih si Andin? Pakai bilang yakin yakin.
Kan bahaya kalau papa mama malah curiga.
Semoga suara tadi bukan apa-apa.
Ya udah kalau gitu kamu istirahat ya, kan kamu masuk angin katanya.
ya udah kalau gitu aku antarin mama
Al, kan pamit ya.
al verm pamit ya
Makasih udah datang.
Mana lagi?
Kok nggak ada semua?
Papa harap pernikahan kamu sama Al baik baik aja.
Pernikahan aku sama mama.
Sal baik-baik aja kok.
Itu harapan papa ya.
Papa cuma ingin kamu selalu bahagia.
Papa pulang dulu ya.
Kamu jaga kesehatan kamu.
Kan lagi masuk angin katanya. Salim, salim. Salim dulu. Om Mama dulu. Baru Rena. Sama Oma.
Oh, pinter. Rena peluk satu kali lagi. Sayangnya opa ini.
Maksud papa apa ya?
Kenapa Papa kayak menduga kalau rumah tangga aku.
Gak baik-baik aja.
Kenapa nggak ada semua sih?
Kenapa semuanya
Nggak ada ya?
Kamu lagi nyari apa?
Soal perjanjian kamu dia bilang.
Saya lihat lah.
Masalah itu udah nggak ada.
Pas saya tanya ternyata Rena yang ngambil.
Katanya dibuat main pesawat pesawatan.
Di mana ya surat itu?
Gimana kalau misalnya surat itu udah ditemuin sama orang?
Dan udah dibaca.
Terus gimana, Mas?
Kamu udah cari, Mas? Udah ketemu?
Semua udah saya bongkar.
Semua udah saya cari nggak ada.
itu apa lo
Terus.
Apa
Sayang, udah lama nunggu?
Mah, aku beli mama tas.
Mama pasti suka, ini bagus banget.
Makasih ya sayang.
Kamu udah makan belum? Mau makan gak?
Aku tuh ke sini kangen masakan mama.
Makanya sekarang aku lapar.
yaudah yuk mama siapin ya
papa mau makan juga
aku masih kenyang ma
nanti aja lah
Mama siapin ya.

Aku.
terima kasih ya

kalo papa udah nemuin surat itu

kalo papa udah sampe rumah
Aku anterin.

kalo papa udah sampe rumah
kalo papa udah sampe rumah

Ya.
Yuk, kita makan. Makasih.
Ya.
Papa udah sampai rumah.
Apa aku tanya?

Apa-apa.
kalo papa udah sampe rumah
Surat itu.

kalo papa udah sampe rumah
Papa udah sampai rumah.
Baru aja, Din.
Pak, aku mau nanya deh.
Papa ketemu surat nggak yang ada di rumah?
Yang ada materainya.
Tadi papa temuin surat itu.
Waktu main kapal-kapalan sama Rena.
Dan suratnya sekarang.
Surat itu beneran ada sama papa lagi.
Papa udah baca belum?
Belum Papa baca.
Papa tolong balikin ke aku ya suratnya.
Tolong jangan dibaca.
Karena itu benar-benar bersifat privasi banget, Pak.
Apa sebenarnya isi surat ini?
Kenapa perasaanku gak enak?
Besok papa kembaliin ke kamu ya.
Papa nggak akan baca.
Yaudah, aku tutup dulu teleponnya.
Padahal aku sangat penasaran.
Tapi aku harus hargai privasi Andin.
Kalau enggak, dia pasti kecewa.
siapa enggak mau sen estrat bumper woman di video in the past